Akibat bersenggolan dengan pengendara motor, seorang ibu rumah tangga asal Blitar
Senin pagi tewas terlindas truk.
Sementara di Gresik, ribuan botol bir tumpah ke jalan setelah truk yang mengangkutnya terguling.
Istri pengendara motor yang terjatuh usai menabrak orang gila ini terlihat syok.
Dan hanya bisa menangis melihat kondisi suaminya kritis di pinggir jalan.
Kerasnya tabrakan membuat pemotor mengalami patah tulang lengan dan luka di kepala hingga tak sadarkan diri.
Sementara di Blitar, seorang perempuan warga Sumberrejo, Kabupaten Blitar tewas di lokasi kejadian.
Setelah terjatuh dan terlindas truk bermuatan jagung di jalur Solo Wadang Blitar.
Sebelum jatuh, korban sempat bersenggolan dengan pengendara motor lainnya hingga akhirnya terjatuh ke dalam kolong truk.
Usai olah TKP, jenazah korban kemudian dibawa ke rumah sakit.
Waluyo untuk divisum.
Sementara di Gresik, ribuan kerat botol bir tumpah ke jalan setelah bus yang mengangkutnya terbalik di jalur Pantura.
Desa Tebalon, Kecamatan Duduk Sampean, Senin petang.
Untuk mengantisipasi penjarahan, petugas melakukan pengamanan di sekitar lokasi.
Kecelakaan diduga akibat sopir hilang kendali saat tengah berbelok usai keluar dari sebuah SPBU.